Lampung punya satu kuliner populer, mie kodon namanya.
Gerai mie ini sudah ada sejak tahun 1963 di Kota Bandar Lampung.
Itulah sebabnya mie kodon menjadi salah satu sajian legendaris di Lampung.
Kodon sendiri merupakan nama panggilan sang pendiri Atmodiwiryo.
Awalnya, ia berjualan mie dengan dipikul dan berkeliling di daerah Teluk Betung Selatan.
Mie buatannya digemari karena memiliki cita rasa yang berbeda.
Karena menggunakan udang kering dicampur bumbu untuk meracik mie goreng dan mie kuahnya.
Tak hanya bumbu, Atmong juga membuat mie sendiri.
Tekstur, kekenyalan, dan ukuran mie yang lebih besar dari mie lainnya inilah yang membuat pembeli ketagihan.
Usaha keluarga ini telah berjalan turun-temurun selama tiga generasi.
Meski baru buka pukul 1 siang, tapi kedai ini hanya bertahan hingga pukul 5 sore.
Saking banyaknya pembeli.
Mungkin mie-nya ya, mungkin mie-nya ini lain dari yang lain.
Masalahnya mie-nya bikin sendiri.
Konsep dari ini tetap dipertahankan.
Udah lama sekali, sekitar tahun 70-an.
Kan awal-awal saya tahu, yang tahu itu berjualan di depan Polda.
Di situ banyak pohon Ambon ya dulu ya.
Dia makannya di situ.
Udah lama-lama, entah tahun berapa, udah pindah kemari.
Untuk mencicipi mie kodon ini, satu porsinya dihargai Rp20.000.
Tapi, Anda harus bersiap datang lebih awal.
Karena sajian mie ini cepat habis diburu pecinta kuliner Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.